Bukanlah tahun yang mudah bagi industri perusahaan rintisan atau startup.
Sempat menjadi primadona, kini kinerja startup besar tanah air berdarah-darah.
Tayal PHK massal terjadi. Bahkan Decacorn Indonesia, Goto pun terpaksa mengambil jalan tersebut untuk memulihkan kinerja keuangannya.
Tak berhenti di situ, tahun 2023 merupakan tahun yang penuh tantangan dan ketidakpastian.
Lantas bagaimana startup bisa bertahan? Mampukah startup bangkit kembali di tahun depan?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan virtual Direktur Eksekutif Asosiasi E-Commerce Indonesia, Arsy Andini.
Selamat pagi Mbak Arsy, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Ya.
Mbak Arsy, kalau tadi berita, ya sehat juga, Mbak. Sehat selalu, Mas.
Ini berita yang saya bacakan sepertinya tidak bagus sekali di 2022 ya.
Lebih dari 150 ribu karyawan seluruh dunia yang bekerja di startup mengalami pemutusan hubungan kerja.
Dan ini merupakan kondisi yang terjadi juga di Indonesia.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini, Mbak?
Ya, pada dasarnya kami melihat layoff atau penutupan salah satu bisnis di sebuah perusahaan itu hal yang wajar ya, Mas.
Jadi hal ini tentu sudah melewati berbagai pertimbangan dari manajemen sebagai upaya efisiensi tentunya.
Atau memang penyesuaian terhadap rencana strategi bisnisnya para perusahaan tersebut.
Jadi terlebih pada kondisi saat ini di mana perusahaan di semua jenis industri harus melakukan adjustment dalam merespon perkembangan ekonomi nasional.
Dan internasional sekarang agar tetap bisa sustain, bisa dikatakan gitu ya.
Jadi kami memahami berbagai keputusan terkait layoff tersebut itu memang intinya para industri ataupun perusahaan teknologi pun akan menuju ke mandiri finansial.
Jadi adjustment ataupun perampingan itu sangat normal terjadi bukan hanya di industri e-commerce saya yakin, tapi di industri lainnya juga.
Nah, kalau kita lihat kinerja industri e-commerce sepanjang tahun ini, Mas, 2022 terlihat cukup baik.
Bisa dilihat dari laporan triwulan e-commerce yang sudah melakukan IPO.
Jadi kita lihat berdasarkan laporan Google Temasek juga, nilai penjualan brutonya atau GMV loka pasar e-commerce ini ditaksir mencapai 59 miliar US dollar pada 2020.
Jadi potensinya masih ada.
Inovasi dan juga adjustment itu memang akan dihadapi oleh semua sektor di ekonomi digital.
Saya coba meng-highlight tadi Anda katakan adalah adjustment di sini ya.
Karena berarti ada beberapa perusahaan startup ataupun perintis tadi yang dalam tanda kutip melakukan kesalahan dalam strategi bisnis mereka.
Dan moda investasi yang pastinya banyak digelontorkan dana oleh para ventura tadi ya.
Salah satu yang menjadi penghalang ketika mereka mulai memikirkan untuk return atau mendapatkan benefit.
lalu anda melihat sebenarnya
lalu anda melihat sebenarnya
Apakah memang ada perubahan pola investasi yang dilakukan investor terhadap startup?
Yang dananya disuntik cukup jor-joran.
Sehingga mereka berusaha untuk bersaing dengan diskon besar-besaran.
Tapi di satu sisi setelah berjalan beberapa tahun ternyata cuannya nggak balik modal.
Sehingga mereka menuntut pengembalian modal lebih cepat.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, sekarang kita samakan dulu persepsinya ya, Mas.
Startup itu berbagai macam.
Jadi kejadian banyak PHK itu justru bukan di level startup.
Level korporat atau perusahaan yang sudah established.
Jadi bukan level UMKM ataupun startup.
Jadi ini dibagi dulu.
Jadi dan juga kita tahu permodalan atau venture capital itu masih pola yang sama.
Jadi kita tahu ini tuh bisnis yang disruptif.
Bisnis modelnya masih awal.
Jadi untuk perusahaan startup atau yang baru berdiri.
Itu pasti sudah dihitung bagaimana pemodal sudah memiliki waktu BEP.
Sesi pendanaan awal, series A, B, dan seterusnya.
Jadi justru memang yang sudah established ataupun yang sudah besar itu.
yang akan melakukan perusahaan

Untuk melihat apa yang paling efektif.
Produk apa yang paling efektif di dalam platform tersebut.
Nah, itu yang akan diutamakan.
Dan juga kita lihat sekarang sustainability-nya ini jangka panjang ya, Mas.
Yang menjanjikan dari bisnis teknologi.
Jadi PNL-nya dianalisa setiap tahun.
Laba sebanyak apa dan expense yang dilakukan tentunya profit oriented sekarang arahnya ke sana.
Jadi namanya usaha mau untung ya Mas.
Jadi nggak mungkin.
Jadi kita usaha kecil warungan.
Aja pasti kita inginnya untung.
Nah, mencapai ke sana tapi setiap jenis usaha akan beda.
Jadi apakah kalau misalnya produk-produk tadi di dalam satu super app itu tidak efektif?
Apakah akan dilakukan shutdown atau akan shifting atau pivot model bisnis lainnya.
Jadi Anda melihat kemungkinan dengan adanya kondisi saat ini.
Shifting ataupun pergantian mode bisnis itu adalah sebuah keniscayaan ya, Mbak.
Mengingat pertumbuhan e-commerce.
Tadi Anda katakan cukup baik.
Karena di sini kan kita juga lihat ya, e-commerce atau bahasa bakunya tuh kalau regulasi biasa disebutnya perdagangan melalui sistem elektronik atau PMSE.
Jadi di masa pasca pandemi ini meskipun ada perubahan dalam kebiasaan berbelanja.
Industri ini tetap memberikan nilai tambah dan kemudahan bagi masyarakat.
Sehingga kinerja perusahaan PMSE pun masih cukup baik dan sangat diandalkan oleh masyarakat.
Jadi perlu diingat PMSE itu bukan hanya marketplace saja, Mas.
Tapi juga online travel agent, ride hailing, sistem pembayaran digital, streaming music, film, dan sebagainya itu masuk ke dalam PMS.
Jadi kita percaya kita terus memberikan pelayanan yang baik untuk jutaan masyarakat.
Penyesuaian itu terjadi.
Tapi memang dengan adanya teknologi ini sangat memudahkan untuk mendorong ekonomi digital dan juga keberlangsungan aktivitas masyarakat.
Anda sangat optimis terkait dengan pertumbuhan e-commerce tadi ya.
Lalu bagaimana dengan industri startup untuk menatap 2022?
Masih akan terus jadi.
Mengingat tadi ya kalau kita bicara tahun depan menjadi momok karena adanya informasi terkait dengan resesi, suku bunga bank tinggi.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Oke, di tahun 2023 peluang masih cukup besar bagi industri e-commerce untuk berkembang.
Termasuk dengan hadirnya sejumlah startup digital di tingkatan daerah ya, Mas.
Selain itu, kebutuhan masyarakat juga untuk mendapat kemudahan melalui transformasi digital terus meningkat.
Tantangan di 2023 sama dengan tantangan yang dihadapi banyak industri lain.
Seperti tadi situasi perekonomian global dan nasional, dan tentunya perlunya peningkatan dialog dengan pemerintah dan regulator.
Untuk sama-sama menciptakan regulatory environment yang kondusif dan bermanfaat buat semua pihak ya.
Semua pihak ini dalam arti masyarakat, konsumen, UMKM, pemerintah atau negara, dan bisnis seperti itu.
Kalau kita bicara mengenai bisnis tidak bisa lepas dengan sentimen global ya Mbak.
Kalau kita bicara mengenai gejolak global, pastinya membuat marketplace juga sedikit terganggu ya kalau kita bicara mengenai hal ini. Lalu Anda melihat
Seperti apa? Apakah kondisi tadi terkait dengan COVID-19 yang sudah terkendali, tapi di satu sisi mungkin isu ketegangan antara Rusia dan Ukraina.
Kemudian juga perang harga antara China dan Tiongkok dengan Amerika berpengaruh.
Dan apakah memang akan ada strategi dukungan yang diperlukan oleh sektor usaha untuk menjaga keberlangsungan bisnis mereka?
Ya, kalau misalnya tadi strategi untuk bakar uang ataupun dan lain dalam platform memang itu mulai.
Itu memang seperti ini ya, pada masanya memang itu terjadi gitu.
Tapi pada saat ke sini pun akhirnya dilihat yang mana yang paling impact gitu.
Yang mana yang memang kita mengedukasi konsumen bahwa belanja online itu pintar dan nyaman gitu.
Jadi mereka tidak di-abuse dengan promo ataupun diskon dan tingkat loyalty-nya yang terpenting gitu.
Karena kita tahu kalau pada saat kita hanya memberikan diskon atau yang besar-besaran nanti.
Saat diskonnya nggak ada, memang tidak ada loyalty konsumen yang terjadi.
Mereka akan pindah ke platform lain.
Jadi memang dari segi peningkatan kualitas customer engagement juga ditingkatkan dari platform.
Dalam kita lihat situasi perekonomian sekarang, mungkin kita tidak bicara COVID lagi ya Mas.
Maksudnya kita sudah bilang pasca pandemi, kita sudah lihat ekonomi sudah bangkit gitu.
Dan tapi memang potensi pasar digital dan bagaimana perluasan produk dalam platform.
Area pasar luas itu masih sangat diandalkan.
Terlihat dari banyaknya UMKM yang on board ke e-commerce during pandemi ya 2020 sampai 2022 terakhir.
Dalam program kita bersama lintas kementerian dan lembaga namanya Bangga Buatan Indonesia.
Per hari ini aja sudah 12,7 juta new UMKM on board.
Nah, itu dalam proses itu terlihat bagaimana sisi UMKM sangat dibantu untuk ke pasar luas dari sisi platform.
Dan juga dengan itu kita terus menggerakkan roda ekonomi.
Yang menarik tadi Anda katakan mengenai iklim yang kondusif, salah satunya pasti didukung oleh regulator yang memberikan insentif ataupun perlindungan terhadap bisnis e-commerce.
12,7 juta. Anda melihat ini merupakan prospek menarik, tapi di satu sisi apakah pihak regulator, pemerintah juga harus memberikan insentif dan perlindungan oleh
Ya, pemerintah terus terbuka untuk diskusi.
Dan kita merasa kita juga IDEA sudah menjadi mitra strategis untuk diskusi beberapa isu terkait ekonomi digital dengan pemerintah.
Untuk menciptakan regulasi yang tepat untuk industri ya.
Jadi kita sangat berterima kasih atas keterbukaannya dengan pemerintah.
Dan secara ekosistem juga kita selalu diajak.
Jadi bukan hanya platform e-commerce, industri payment, industri logistik, industri.
IT, itu semuanya kita diajak kolaborasi.
Once memang ada undang-undang yang mau direvisi seperti revisi Permendag sedang berlangsung.
Ataupun ada undang-undang yang harus ada uji publik dan lainnya.
Contohnya juga Undang-Undang PDP, Perlindungan Data Pribadi, kita diajak diskusi pada saat dirumuskan yang terakhir yang paling update.
Jadi bagaimana pelaksanaan perlindungan data pribadi dengan situasi ada yang terkini yang kondusif.
Baik, terima kasih Mbak Arsya.
Ini sebuah pencerahan yang menarik untuk bisnis e-commerce di 2023 mendatang.
Selamat pagi, salam sehat selalu Mbak.
Salam sehat selalu, terima kasih.